Kehadiran JPO baru di Jakarta selalu menarik perhatian masyarakat.
Arsitektur indah yang memberi pengalaman baru saat menggunakan fasilitas umum ini.
Kerap menjadi lokasi favorit bersuah foto terbaru warga.
Dilansir cnnindonesia.com.
Kepala Dinas Bina Marga DKI Jakarta Hari Nugroho dalam sebuah webinar pada bulan Maret lalu.
Menyampaikan Pemprov DKI Jakarta pada tahun ini berencana membangun 21 JPU baru.
Semua JPO itu rencananya akan dilengkapi dengan fasilitas lift.
Agar ramah bagi difabel, wanita hamil, lansia, dan ibu yang membawa anak.
Lalu bagaimana kondisi JPO yang telah dibangun yang memiliki fasilitas serupa saat ini?
Saya saat ini berada di JPO Pasar Minggu yang diresmikan pada tanggal 31 Desember 2019.
Nah, jembatan ini dibangun untuk menggantikan JPO sebelumnya.
Yang pada tahun 2016 sempat roboh dan menewaskan 4 orang.
Nah, saat ini terdapat dua buah lift masing-masing di sisi timur dan sisi baratnya.
Pada
Saat kami mendatangi tempat ini, lift di JPU yang dibangun dengan anggaran sekitar 7 miliar rupiah ini beroperasi dengan baik.
Namun seorang pengguna JPO ini yang kami temui mengaku pernah menjumpai lift ini dalam kondisi tidak dapat dipakai.
Kalau yang ini kan selalu bisa, terus pas mau turun ada tulisannya tuh lift rusak gitu.
Jadi kita turun lewat tangga dan nggak pernah turun lagi lewat itu, pasti lewat tangga.
Kalau ini selalu naik, kalau lagi kayak sekarang buru-buru selalu naik.
Kondisi fasilitas JPO rusak juga pernah dikeluhkan warga di JPO.
Salemba Capital Park Carolus.
Kondisi JPO pertama dengan eskalator di Jakarta yang dibangun pada tahun 2013 ini ketika disambangi memang masih berfungsi.
Meski terdengar suara mengganggu dari eskalatornya.
Namun warga mengaku cukup terbantu dengan adanya eskalator ini.
Cukup membantu sih kalau misal buat pagi-pagi suka masih nyala buat memperhemat waktu juga.
Nah, kondisi sekarang menurut Anda sendiri gimana, Mbak Firly?
Cukup membantu juga sih.
Tapi kadang suka kalau siang suka mati juga.
Di Jakarta sendiri terdapat lebih dari 300 JPO.
Warga berharap fasilitas JPO di Jakarta dapat dijaga dengan baik untuk mendukung mobilitas mereka di ibu kota.
Arya Dita Utama, Andriawan Saputra, Jakarta.